Untuk memastikan masyarakat bisa mengakses pangan selama bulan Ramadan dan juga Idul Fitri,
Kementerian Pertanian menggandeng Gojek melalui kecanggihan teknologi.
Diharapkan jasa belanja dapat dilakukan secara online.
Dapat membantu distribusi pangan sampai ke tangan masyarakat tanpa harus keluar rumah.
Sesuai arahan Presiden, Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo mengatakan
Kementan ingin memastikan ketersediaan 11 bahan pangan di tengah pandemi COVID-19.
Dan memasuki bulan Ramadan.
Kementan melakukan video conference bersama dengan Kepala Dinas Lingkup Pertanian dan Produsen.
Serta supplier pangan untuk memastikan kecukupan pasokan bahan pangan aman sampai Idul Fitri.
Sementara itu kerjasama Gojek bersama dengan Badan Ketahanan Pangan.
Nantinya diberlakukan di toko Mitra Tani yang mencapai 3.500 cabang seluruh Indonesia.
Konsepnya melalui kebutuhan pangan harian masyarakat dan untuk meminimalisir rush buying.
Melalui kecanggihan teknologi ini diharapkan dapat mempermudah.
Mudah distribusi pangan ke masyarakat tanpa harus keluar rumah.
Bahwa neraca ketersediaan 11 komoditi itu siap.
Dan hari ini teman-teman pers juga menyaksikan bagaimana pembicaraan kita ke daerah-daerah yang ada.
Tetapi yang paling penting yang kedua.
Ada penyikapan baru kita untuk menaikkan akselerasi pelayanan Kementerian Pertanian pada masyarakat secara langsung.
Melalui toko Mitra Tani dan Pasar Mitra Tani Kementerian Pertanian.
Dan hari ini semua kebutuhan-kebutuhan dasar itu dipersiapkan di toko itu.
Dan menghadapi COVID-19, rakyat tinggal menelpon melalui Gojek.
Anda telepon Gojek, pesan untuk toko tani yang ada, dan pada posisi itu Gojek akan antar sampai di rumah.